Pemirsa, bagi Anda yang akan mudik ke kampung halaman,
Jangan lupa memastikan nasib hewan peliharaan Anda.
Salah satu cara yang praktis adalah menitipkan hewan kesayangan di tempat penitipan hewan.
Menjelang libur Lebaran, penyedia jasa penitipan hewan mulai disibukkan dengan banyaknya warga.
Yang menitipkan hewan peliharaannya untuk ditinggal mudik.
Biasanya pada H-5 jasa penitipan hewan mulai banyak didatangi pelanggan.
Seperti sebuah toko keperluan dan penitipan hewan peliharaan di bilangan Jalan Margahayu, Bandung, Jawa Barat.
Toko ini menyediakan hingga 150 kandang hewan untuk kucing maupun anjing dalam berbagai ukuran.
Pada peak season seperti liburan, peningkatan penitipan hewan mencapai 400%. Kadang di hari biasa tuh kita bisa nggak ada yang nitip.
Tapi kalau liburan ini kayak tahun lalu itu kita sampai 100, 100, 110 ekor. Nah, sekarang yang reservasi itu sudah sekitar 40 pemilik.
Jadi kalau mungkin hewannya mungkin ada di sekitar angka 50 atau 60 ya.
Kesibukan serupa juga terlihat di tempat penitipan hewan khusus kucing di Dago, Bandung.
Namun kali ini penitipan kucing ini berbentuk rumahan.
Jelang libur Lebaran, rumah penitipan kucing ini sudah full booking bahkan sejak awal bulan Mei lalu.
Rumah penitipan ini sanggup menampung hingga 60 ekor kucing.
Namun hanya disediakan 4.
Sehingga banyak pemilik kucing yang membawa kandang sendiri jika sudah kehabisan tempat.
Signifikan banget ya, sampai 150%.
150%. Iya. Kalau biasanya memang berapa?
Biasanya yang normal itu bisa sampai 25 kucing.
Sekarang sampai.
Setiap tempat penitipan hewan memiliki keunggulan pelayanan masing-masing.
Namun secara umum jasa yang ditawarkan.
Tidak jauh berbeda.
Seperti staf yang menjaga 24 jam,
Kualitas makanan yang disesuaikan dengan makanan sehari-hari hewan peliharaan.
Atau sesuai permintaan pemilik hewan.
Dan keterbukaan informasi dan laporan keadaan hewan yang dititipkan.
Secara berkala kepada pemilik hewan.
Hanya saja untuk jasa penitipan hewan berbasis di rumah ini tidak disediakan jasa dokter hewan.
Namun hal tersebut disiasati pemilik rumah penitipan dengan membawa kucing yang sakit ke dokter hewan.
Dan mengenakan biaya tambahan.
Begitu pula dengan makanan yang kebanyakan dibawa sendiri oleh pemilik hewan.
Sebelum mempercayakan satu tempat penitipan untuk mengurus hewan peliharaan selama mudik Lebaran,
Ada baiknya Anda melakukan sedikit riset mengenai reputasi tempat tersebut.
Juga baca secara seksama surat serah terima dan surat perjanjian.
Yang biasa ada dalam proses administratif ketika hendak menitipkan hewan peliharaan.
Udah punya reputasi belum, bukan pertama kali jadi tempat boarding.
Terus sebelum-sebelumnya juga pasti ada rekomendasi dari teman-teman.
Oh, di situ bagus, di sini makanannya terjamin, terus yang jaga ada betulan.
Nggak ditinggal pulang sebagainya, itu jadi pertimbangan banget.
Jasa penitipan hewan di toko rata-rata mengenakan biaya dari Rp50.000 hingga Rp150.000 per hari.
Untuk satu hewan yang dititipkan.
Sementara untuk jasa penitipan rumahan biasanya mematok harga 30.000 per hari untuk satu ekor kucing yang dititipkan.
Revita Rani, Bandung.